Ada banyak foto yang diabadikan oleh kamera Leica.
Sebuah foto-foto ikonik dari seluruh dunia.
Kamera Leica memiliki desain yang indah dan simple digunakan.
Hal ini berlangsung sejak tahun 1914 saat pertama kali kamera Leica diluncurkan.
Anda mungkin selalu mengambil gambar menggunakan kepala dan hati Anda untuk menghasilkan sebuah foto yang indah.
Atau hanya untuk meng-capture sebuah momen.
Tapi dengan menggunakan kamera Leica XU terbaru ini, Anda bisa melakukannya di dalam air hingga kedalaman 14 meter.
Atau medan berpasir, karena kamera ini dilengkapi fitur waterproof atau shatterproof.
XU ini bisa dibawa menyelam hingga kedalaman 49 kaki atau sekitar 14 meter.
Kamera ini juga bisa menemani petualangan Anda di kondisi yang cukup ekstrim.
Seperti di musim dingin atau tempat yang berpasir.
Eksterior yang digunakan tampak cukup kokoh dan tahan banting.
Kamera juga bisa merekam video kualitas HD hingga 1080 pixel dengan 30
Namun sayangnya, kamera tidak dilengkapi viewfinder.
Hanya ada LCD screen 3 inci di bagian belakang.
Leica XU ini menggunakan bodi dengan material anti-slip thermoplastic elastom.
Membuat tombol agak keras ketika ditekan.
Namun masih berfungsi dan nyaman.
Sementara bagian atas dan kontrol dial terbuat dari bahan aluminium.
LCD screen di bagian belakang juga dilengkapi.

Sedangkan tombol diintegrasikan dengan bodi.
Tak ada celah bagi pasir atau air untuk menerobos ke dalam.
Selain itu, baterai dan memory card juga dilindungi dengan double locking system.
Jika Anda seorang fotografer profesional,
Mungkin banyak opsi kamera yang jauh lebih bagus dengan harga

Ya, Anda juga bisa mendapatkan casing underwater.
Sehingga Anda bisa menyelam lebih dalam dan mengambil foto jauh lebih indah.
Tapi sekali lagi, ini adalah produk Leica.
Itu yang membuat perbedaan.
Radinata Prawira, Jakarta.